Kalau belum, kenapa udah di sini?
Basa basi atuh, Kang.
Bahasa basinya bisa nggak yang lain?
Kok jawabnya langsung gak basa-basi?
Buat apa basa-basi?
Silakan jus stroberinya.
Taslim masih sakit.
Yang gara-gara dipukulin orang.
Luarnya sih enggak.
Dalam.
Mudah-mudahan cepat sembuh.
sampai jumpa di translucent
bisa kamu kutipin deskripsi aku
Kamu jangan bertindak gegabah.
Jangan bertindak sendiri.
Ini bukan persoalan biasa.
Ini permainan besar.
ini permainan besar
Ada apa, Mus?
Salah seorang bekas anak buah saya.
Dapat kerjaan, nagih hutang.
Dulu, waktu saya ngambil kerjaan seperti itu.
Tugas saya menekan.
Membuat orang merasa takut.
Untuk bermain-main dengan kewajibannya.
Tapi tidak pernah melakukan tindakan yang mencederai orang.
Kemarin bekas anak buah saya.
Orang yang ditagih bikin dia marah.
Terus dia ditangkap polisi.
Kena pasal penganiayaan.
Terus saya urus.
Saya perlu bantuan Akang.
Kasih tahu saya.
Saya salah atau enggak.
Saya sudah pensiun.
Tapi masih ngurusin bekas anak buah saya.
Kamu sudah pensiun, kan?
Sudah meninggalkan bisnis lama kamu.
Orang-orang yang dulu anak buah kamu.
Sekarang jadi bekas anak buah kamu.
Tapi masih tetap.
seperti kang bahar
yang ketika sudah pensiun
Keluarga.
Iya, Kang. Seperti Kang Bahar yang ketika sudah pensiun masih menganggap kamu sebagai anak.
Kamu menganggap Kang Bahar sebagai ayah.
Sebagai bapak dan kakak.
Seperti anak-anak Kang Bahar.
Menganggap kamu sebagai bapak dan kakak.
Seperti kamu menganggap anak-anak Kang Bahar.
Seperti anak dan adik.
Jaga dan bantu bekas anak buah kamu.
Kalau mereka membutuhkan bantuan kamu.
Sebab mereka masih keluarga.
Seperti kamu masih menjaga keluarga Kang Bahar.
Dan orang-orang yang dianggap keluarga oleh Kang Bahar.
Selama kamu tidak ikut campur.
Atau balik lagi ke bisnis yang sudah kamu tinggal.
Bisnis yang juga sudah Kang Bahar tinggal.
Sebelum dia meninggal.
Kamu baru datang marah marah aja.
Gimana kerjaan kamu?
Ya beres atuh.
Terlepas dari bisnis kamu yang sekarang.
Biarpun kamu sudah tidak punya anak buah lagi.
Kamu masih pemimpin.
Itu yang Kang Bahar mau.
Sekarang belum waktunya makan siang.
Tapi saya sudah lapar.
Belum makan nasi, baru kupat tahu.
Bang.
Thank you.
Silakan. Mau
Jangan pedas, cabainya 5 aja.
Nanti siang jadi ke Leuwi Panjang.
Akang udah pulang?
Kalau belum, kenapa udah di sini?
Basa-basi atuh, Kang.
Bahasa basinya bisa nggak yang lain?
Kok jawabnya langsung gak basa-basi?
Buat apa basa-basi?
Silakan jus stroberinya.
Emangnya kenapa kalau stroberi?
Aku mau makan sama temen.
Laki-laki atau perempuan?
Safitra sudah keluar dari tahanan.
Syukur kalau udah keluar mah.
Saya kemarin sempat kumpul sama teman-teman.
Kita semua prihatin.
Jupri, Iwan, Joni.
Merasa udah gak dianggap sama Prita.
John, jangan curhat masalah perempuan dulu.
Saya lagi pusing sama masalah anak buah saya.
Saya juga sebenarnya lagi ada masalah sama Imas.
Imas udah sering makan kue gemblong.
Tapi baru tahu sekarang cara bikinnya gimana.
Terus bahan-bahannya apa.
Kenapa dikasih namanya Gemblong ya?
Barusan saya nelfon dik dik.
Maksudnya mau curhat.
Bukan curhat.
Saya lagi ada masalah sama Prita.
Perempuan yang lagi saya kejar.
Kemarin udah deket.
Saya sama dia udah dua kali pergi makan.
Tapi sekarang dia kayak jaga jarak sama saya.
Kamu mau minta saran dari saya?
Iya, supaya saya dekat lagi sama Prita.
Aku hari ini bukan mau makan yang enak atau yang aku mau.
Tapi yang harganya bersahabat.
Sampai jumpa.